Tentang apa itu pencucian uang.
Kabupaten Boyolali khususnya Kecamatan Selo.
Dan misalnya tutorial untuk make up, berapa biayanya 900 ribu.
Apakah ini memang proses yang sudah seharusnya jika memang yang diperiksa mengatakan sedang tidak sehat?
Pemerintah mengurangi jumlah bandara yang melayani penerbangan internasional.
Jadi semua orang sudah bebas seperti masa sebelum pandemi.
Apakah ada yang berbuat sesuatu untuk mengajukan?
Bukan Oscar aja, Hulk, macam-macam.
Karena rata-rata ekonomi penumpangnya jarak pendek.
Oh nggak bisa nggak ada liputannya nih event-event antar Porda kayak gitu.
Jadi kita bisa bilang apa ya bahasanya Bang Wet?
Dan mereka sudah berada di dunia yang untuk mendapatkan dana dari publik.
Bahagia menyambut Ramadan karena bisa menjalankan ibadah seperti sebelum pandemi.
Tahu maksudnya dia tuh motivasi gue gitu waktu itu.
Terdapat banyak sekali cabang dan jenis dalam olahraga berkuda.
Dengan nomor polisi ganjil yang boleh melintas di ruas tol Cikampek.
Nah, sekarang network effect-nya sudah penuh.
Ya kan, alam gaib itu nggak ada urusannya sama kita.
Sehingga ya apa namanya masyarakat sangat menilai sesuatu yang buruk ke politisi.
Tim pandemi COVID-19 dari FKM UI mengatakan serosurvei ini sudah 3 kali dilakukan. Terjadinya COVID beras maupun risiko untuk
Kenapa saya melaporkan langsung dari kursi penumpang ini?
Iya, gue tertarik juga sih soalnya dari kemarin kita ngomongin Amerika kayaknya gitu-gitu terus.
Karena saya tinggal di Montpellier. Gimana tuh?
Mereka tidak akan berbicara soal akuisisi, tapi mereka akan melihat dari filosofi.
Jadi ada kayak Avarik, terus ada kemarin SOS, ada juga Karafuru yang kemarin hits banget tuh.
Atau Liga ACB di Spanyol atau yang di Yunani.
Jadi gue, oh iya gue main di Bamanas dulu kali ya gitu.
Nah, masing-masing orang ini akan berbeda.
Jadi karena kalau kita udah tahu masalahnya di mana, jangan diulangin lagi.
Rumah mewah minimalis dengan DP 0% tanpa BI checking.
Iya, ini ngomong ngomongin PJ yang sekarang nih Bu berarti ya.
Terkait dengan itu bersamaan tentu saja tadi disampaikan.
Man. If somebody successful, I'm
Cara alternatifnya adalah mencari pekerjaan yang lain.
Dengan dua kemungkinan.
Kalau time horizon-nya itu tergantung dari masing-masing orangnya.
Pemain sudah juara, lupa daratan kan.
Pintu gerbang masih dibuka sehingga masih kita nantikan kira-kira siapa yang keluar.
Tidak ada lagi yang mengalami stunting.
Pahit, kuno, dan dikonsumsi orang tua.
Jadi kalau misalnya dia nakal kayak numpahin air.
Oke, boleh tahu berapa yang masuk rekening range-nya aja?
Apalagi nama Prabowo kerap disebut diduga terlibat dalam kasus penculikan aktivis.
Hal itu bergantung pada indikator tadi dan kondisi di tengah masyarakat.
Dan tampaknya pemerintah tidak mengambil sikap tegas soal itu. Gimana nih Pak Reza?
Ke 12 pemain kan, 14 mungkin.
Pemerintah membentuk pengadilan HAM ad hoc.
Jadi perlu berbeda dengan persoalan di Goto saya kira.
Apa yang terjadi pada saat aktivitas itu dilakukan bersama-sama, satu skala yang sangat besar, ditambah kondisi iklim.
Karena di satu sisi memang melanggar kode etik sebagai ASN.
Selamat pagi Pak Irfan, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Waktu itu kan coach berarti tahun 91-92 itu posisi kan waktu itu sempet cedera ini ya coach ya, punggung ya?
Karena kemarin ada viral jando.
Ya, ingin bahagiakan orang tua itu aja.
Dan masukan dari masyarakat.
Melihat keindahan cahaya di sana.
Prosedurnya dilakukan sesuai dengan aturan.
Kemudian juga masuk ke daerah Pidijaya.
Sebenarnya seperti apa sih modus menyembunyikan harta kekayaan yang selama ini kerap dilakukan oleh oknum yang tak bertanggung jawab?
Bro. Iya, maksudnya Kelly emang maksudnya dari secara dia.
Dia tuh masih happy banget lah di basket yang gue liat.
Kasih advice lah ya. Dan.
Tegas atau tidaknya itu kan tidak kita lihat kan. Tegas itu mungkin terlihat dari komunikasi, koordinasi yang lebih baik antara Mabes dengan unit-unit kerja di bawah.
Tapi belum dibahas secara matang karena ini kita kan lagi reses nih.
Juta penonton dan 4 judul.
Dan kalau bisa ya selalu itu, kalau misalnya tentang pembayaran, invoice di depan gitu-gitulah. Jadi pastikan kita nggak tertipu juga, harus jaga-jaga.
Kemungkinan mereka segan ke Singapura kan, karena Singapura itu punya Internal Security Act yang sangat ketat.
Soalnya kan dia di Jakarta kan nggak ada kayak beginian ya.
Jadi 40% tadi kalau dari komposisi yang dijelaskan Mas Maryadi.
Ya, bubur asal India yang bernama bubur Halim.
Puluhan bangunan berusia lebih dari 2 abad kini masih ditinggali hingga keturunan kelima.
Dalam kondisi ini saya bisa mengerti yang terjadi adalah kita mengupayakan agar ketiga negara tersebut juga negara-negara lain itu berkompetisi satu sama lain.
Sepanjang menyangkut isu yang dilaporkan kemarin.
Langsung bisa ada udaranya, sirkulasinya ya.
Tapi biasanya kalau jauh dari rumah.
Karena sedikit banyak pasti akan ada perubahan.
Dan kita ikut ya jadwal itu.
Tetapi kalau sudah panggilan ketiga dan berikutnya.
Kita tanding ke Thailand, kita tanding ke.
Terutama misalnya perempuan biasanya diasosiasikan dia didukung secara ekonominya oleh pasangannya gitu.